Ya, sebelumnya rombongan Presidium Deklarasi 2019 Ganti Presiden.
Juga diadang ratusan pemuda di Bandara Sultan Syarif Kasim II, Pekanbaru, Riau.
Aksi berakhir ricuh ketika petugas membubarkan massa.
Masa menolak kedatangan Neno Warisman dengan memblokade jalan keluar masuk bandara.
Sabtu sore 25 Agustus, aksi penghadangan berlangsung ricuh.
Saat Neno Warisman serta rombongan tiba dari Jakarta.
Dan mendarat di Bandara Sultan Syarif Kasim II, Pekanbaru Riau.
Sejumlah orang yang diduga sebagai provokator ditangkap petugas.
Masa juga memblokade jalan keluar masuk bandara dengan membakar ban di tengah jalan.
Akibatnya, mobil rombongan Presidium Deklarasi 2019 Ganti Presiden ini.
Tidak bisa keluar dari kawasan bandara.
Neno Warisman dan rekannya hanya bisa bertahan di dalam mobil selama aksi berlangsung.
Masa sempat berusaha mendekati mobil rombongan.
Tetapi dihadang anggota Paskas TNI Angkatan Udara.
Bahkan pengacara pihak Neno sempat berseteru dengan petugas keamanan.
Dengan penghadangan-penghadangan seperti ini yang dilakukan ini.
Saya minta pihak kepolisian membuka blokir jalan itu.
Apa susahnya dengan masa yang 30-an orang untuk membubarkan aksi itu?
Apa susahnya, apa sulitnya?
Nggak ada yang sulit.
Kita akan tetap bertahan di situ.
Kita akan tetap bertahan dan kita nggak tahu apa yang akan terjadi.
Dalam aksi tersebut,
Masa dari Ormas Pemuda itu menolak kedatangan Neno Warisman.
Yang akan menggelar deklarasi 2019 ganti presiden di Pekanbaru minggu ini.
Pengunjuk rasa menilai deklarasi tersebut bisa merusak persatuan bangsa.
Sementara itu, setelah masa penghadang dibubarkan,
Sejumlah orang yang mengaku pendukung Neno juga tiba di Bandara Sultan Syarif Kasim II, Pekanbaru.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.